Arus lalu lintas di ruas tol Cikampek kian padat.
Pihak Jasa Marga memprediksi puncak arus mudik di Tol Cikampek dari arah Jakarta terjadi pada hari ini.
Dengan jumlah kendaraan yang melintas mencapai 120 ribu kendaraan.
Kemacetan parah terjadi di ruas tol Jakarta Cikampek pada Jumat pagi.
Antrian kendaraan mulai dari kilometer 9 di kawasan Jati Bening Bekasi hingga kilometer 39 Karawang, Jawa Barat.
Kendaraan hanya bisa melaju dengan kecepatan 5 sampai 10 km per jam.
Menurut sejumlah warga yang terjebak kemacetan, situasi ini sudah terjadi sejak Kamis malam. Kurang lebih jam 1.30, Pak. Kita dari masuk.